Tapi juga sukses pemikiran yang Indonesia kontribusikan kepada dunia berkaitan dengan digitalisasi.
Seperti tempe dan juga yogurt ini.
Untuk hanya menaikkan tingkat kunjungan sebesar 10 sampai dengan 20% saja.
Alleviate that in any way, that's a bonus.
Tidak baik bagi birokrasi pemerintahan.
Kondisi sudah jauh lebih baik daripada tahun 2020 yang lalu.
Kebetulan yang di tim 8 ada saya sama Mas Sugeng gitu ya. Nah, memang.
Ya, ada kadang-kadang kemarin ada yang nggak 10.000, ada yang 15.000, nggak tentu Pak, ini tergantung.
Karena kan adanya posko THR di setiap tahun tentu juga bisa membuat catatan-catatan.
Emas menjadi alternatif untuk menabung atau investasi jangka panjang.
Dan dengan dibukanya universitas-universitas itu.
Ketika sudah mencapai panas minyak tertentu, yang hanya Bang Ben tahu ini, cairan kimia pun dimasukkan ke dalam minyak.
Apalagi Willy Aditya gitu.
Politik tinggi itu bagaimana kita hidup bersama dalam.
Di situ yang mungkin perlu kita atasi adalah karena pada orang-orang ini.
Dan memastikan sistem pajak mendukung pasokan.
Nah, ketika lu pertama kali suka main basket, ketika lu pertama kali main basket, lu akan ketemuin feel-nya, happy-nya kan.
Sampai tahap kedua abis itu gagal gitu kan.
Sama seperti kemudian saya katakan.
Kedua kubu juga sudah akan melaporkan SK masing masing di Kemenkumham.
Seluruh Indonesia. Nah, sisi lain mungkin mereka juga akan melirik ya.
Terus kalau dari pola makannya jadi teratur semuanya.
Baik, terima kasih Dr. Azimatul Karimah, Dr. Uci, dokter spesialis kejiwaan UNAIR sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Because during the bubble we grew very close to each other.
Apakah seharusnya hal itu dikaji kembali?
Berarti 10-15 ekor tuh pasti ada aja Pak.
Menurut gue tuh kalau udah kayak gitu, udah.
Kalau menurut aku salah satunya pemerataan internet itu di sektor pendidikan ya.
Sambil menunggu pesanan datang, kita bisa menikmati suasana sambil membaca buku.
Itu ada perlu perubahan di peraturan Permendag ya Mas ya.
Daging ayamnya lembut, rasanya juga gurih, enak dimakan bersama si lomi.

Di sini kita mendorong produk-produk dalam negeri yang bisa dijual lebih banyak di e-commerce.
Untuk menentukan apa yang akan dikirim ke toko amal atau tempat.
Praktisi. Kalau kita bicara